Bupati Bandung Barat AA Umbara Sutisna ditetapkan KPK sebagai tersangka.
Dugaan korupsi pengadaan paket bahan pangan penanggulangan pandemi COVID-19.
Di wilayah Bandung Barat.
Selain Umbara Sutisna, KPK juga menetapkan dua orang lain sebagai tersangka.
Dua tersangka lainnya ialah anak Bupati Bandung Barat Andri Wibawa.
Dan pemilik PT Jagat Dirgantara dan CV Sentral Sayuran Garden City Lembang, M. Totoh Gunawan.
KPK pun telah melakukan penahanan terhadap M. Totoh Gunawan.
Setelah menjalani pemeriksaan hari ini.
Toto ditahan di Rutan Pomdam Guntur selama 20 hari ke depan.
Sedangkan Bupati Bandung Barat A. Umbara Sutisna dan anaknya Andri Wibawa.
Tidak hadir dengan alasan sakit.
Bupati Bandung Barat A. Umbara Sutisna dan Andri Wibawa.
Diduga menerima uang senilai 3,7 miliar.
Uang itu didapat dari pencatutan dana paket bansos jaring pengaman sosial.
Sejumlah 6% dari total anggaran 52,1.
Dalam proses penyidikan perkara ini, tim penyidik KPK telah melakukan pemeriksaan.
Terhadap 30 orang saksi terdiri dari ASN pada Pemkab Bandung Barat.
Dan beberapa pihak swasta lainnya.
Atas perbuatan tersebut,
Us disangkakan melanggar pasal 12 huruf I.
Dan atau pasal 15 dan pasal 12.
B besar, gratifikasi, Undang-Undang Nomor 31 Tahun 99.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Tim penyidik melakukan penahanan terhadap tersangka MTG.
Untuk 20 hari ke depan.
Terhitung mulai tanggal 1 April 2021 hari ini.
Sampai dengan tanggal 20 April.
Di Rutan KPK Cabang Pomda Jaya Guntur.
KPK kembali melakukan pelimpahan perkara tahap 2 kasus bantuan sosial bagi warga terdampak COVID-19 di Jabodetabek.
Dengan tersangka Menteri Sosial Juliari Batubara. Dengan pelimpahan ini,
Kemensos Adi Wahyono dan Mateus Joko Santoso.
Ketiganya pun akan segera menjalani persidangan.
Selambat-lambatnya 14 hari ke depan.